pak erik pak erik pak erik
23 kita, timnas kita dengan Turkmenistan.
Dan ya sudah kita ketahui hasilnya.
Ini apa? Sejarah.
Saya diberitahu tadi.
Sejak 2012 sampai sekarang kita belum pernah menang dengan Turkmenistan.
Ya, saya kira ini hadiah ulang tahunnya Pak Erick.
Ya, kira itu.
Sempat kecewa juga, Pak. Hah? Gol pertama kan tadi sempat kecewa. Mungkin gimana, Pak?
Biasalah dalam bola.
Kaget juga ternyata enggak ya.

Ya, ini kan masih agak panjang ya.
Sehingga persiapannya lebih panjang.
Menurut saya kita akan ke sana dengan kondisi yang jauh lebih siap.
Saya kira semuanya bermain baik.
semuanya bermain baik
Pesan khusus, Pak, untuk para pemain, Pak, dan pelatih, Pak. Ya, ini masih.
ya ini masih

Harus terus menjaga agar kerjasamanya semakin baik dan tidak ada passingnya.
tidak ada yang salah
Urusan PSSI.
PSSI.
Tanya ke Pak Erick.
Tanya ke Pak Erick.
Cukup. Makasih, Pak.
Ya baiklah, saya kira tadi kita melihat semua lini saling mendukung.
Depan baik, tengahnya baik, belakangnya baik, saya kira.
Ya itu yang, dan kerjasamanya saya lihat sudah saling ngerti. Ya.
Dan ya semua bermain baik.
Pak, skor 2-0 apa sudah sesuai prediksi, Pak?
jadi pak positifnya pak
Jadi nggak kosong ya, Pak? Nah, di sini.
prediksinya berapa pak
prediksi saya menang
terima kasih pak